Kandungannya Cynthia. Tante, aku kan sudah bilang sama Tante, aku akan tetap bertanggung jawab.
Sampai anak di dalam kandungan Cynthia lahir.
Sebelum anak itu lahir.
Aku tidak akan menceraikan Cynthia.
Oke, Pak Arta.
Jadi maksud Bapak,
Merasakan penderitaan sendirian.
Anak saya Cynthia harus membesarkan bayi.
Yang tidak dicintai, bahkan tidak diinginkan oleh ayah sendiri.
Padahal bayi itu dilahirkan.
Dari pernikahan yang sah, Pak.
Kalau memang bayi itu.
Adalah benar-benar anaknya Afif.
Saya akan menerimanya dan saya jamin.
Saya akan menerima dia sebagai cucu saya.
Dan saya akan menyayanginya.
Buat apa nunggu sampai bayinya lahir?
Toh akhir-akhirnya ujungnya.
Ayahnya juga tidak akan mengakuinya.
Ayahnya akan meninggalkannya. Ya kan, Afif?
Tapi menggugurkan kandungan itu bukan solusinya.
Kalau kamu memang masih
Menginginkan hidup bersama Bella.
Dan kamu sangat menginginkan.
Agar Cynthia anak tante.
Tidak tinggal di sini lagi.
Nasib bayi itu.
Kalian bisa kok menghilangkan bayi itu.
Menjadi pembunuh atas darah daging.
Akan menerimanya dan saya jamin saya akan menerima dia sebagai cucu.
Saya dan saya akan menyayanginya. Buat apa nunggu sampai bayinya lahir? Toh akhir-akhirnya ujungnya ayahnya juga tidak akan mengakui.
Tapi menggugurkan kandungan itu.
Kalau kamu memang masih menginginkan hidup bersama Bella.
Menginginkan agar Cynthia.
Anak tante tidak tinggal di sini lagi.
Ada di tangan kalian.
Dan menjadi pembunuh atas darah daging kalian sendiri.
Kalau Bapak tidak menginginkan putri saya
So itu artinya putra Bapak Afif harus menandatangani.
Dan Bapak juga harus menandatangani.
Tante, Mama bener.
Kayaknya aku harus gugurin kandungan aku, Tante.
Pak Arta yang terhormat, please.
Baca berkas ini, Pak. Baca.
Cuma ini pilihan Bapak.
Kalau Bapak tidak menginginkan Cynthia anak saya.
Saya akan mencari yang tidak kena.
Saya nggak mungkin menandatangani perjanjian itu.
Tante menyuruh aku untuk tidak ketemu dengan Bella dan anak aku.
Itu tidak akan pernah terjadi.

Janji sama papa.
Di sekolah harus jadi anak yang pinter.
Asal ada Tante Bella di rumah.
Kenzo akan selalu semangat sekolah.

Sampai kapan aku bisa menahan Bella di rumah?

Suatu saat, Afif pasti datang menjemputnya.
Jika Bella pergi, bagaimana perasaan anak?

Ayo, Reno.
Kamu udah mau ke kantor?
Kamu istirahat dulu sampai kamu siap.
Aku mau kerja.
Kalau aku diem di rumah,
Yang ada aku terus-terusan memikirkan.
Kejadian yang apa yang aku alami.
Aku gak mau terus-terusan.
Terlarut dalam kesedihan.
Aku pengen buang jauh-jauh.
Bapak Arta yang terhormat.
Buat saya ini artinya.
Putra Bapak sudah mengambil keputusan.
Dan kami nggak ada punya pilihan lain.
Selain mengakhiri kehamilannya.
Cynthia sekarang juga.
Karena buat apa juga punya bayi.
Kalau kondisinya seperti sekarang ini.
Saya mohon kamu jangan lakukan itu.
Supaya dia menyetujui perjanjian ini.
Kalau dia tidak akan menemui Bella dan anaknya.
Sampai Cynthia melahirkan anaknya.
Afif cuman papa.
Pa, bayi di dalam perut.
Membiarkan bayi itu di
Jadi papa lebih memilih.
Anak yang belum lahir dan jelas.
Daripada anaknya Afif Siva.
Afif tidak bertemu dengan Syifa.
Itu yang Papa mau.
Lalu apa yang harus Papa perbuat, Afif?
Masa kamu harus mengotori tangan kamu?
Dengan darah dari janin yang ada dalam perutnya Cynthia.
Aku tidak pernah mencintai Cynthia.
Lalu Papa sekarang meminta Afif.
Untuk memilih Cynthia daripada Bella.
Afif nggak mau.
Afif tidak mencintai Cynthia.
Kita pernah menyerah, Pa.
Dan menuruti semua.
Dan Papa lihat sekarang.
Lalu kamu mau Papa berbuat apa?
Papa udah gak tahu harus berbuat apa lagi.
Asal kamu harus ingat.
Kita ini bukan pembunuh.
Yang ada dalam perut Cynthia itu tidak berdosa.
Kamu mau menerima anaknya Cynthia?
Kamu jangan marah sama mereka.
Semua yang terjadi ini kesalahan Mama.
Karena mama, kamu jadi menikah dengan Cynthia.

Jangan kamu limpahkan kebencian kamu kepada mereka.
jangan kamu limpahkan kebencian kamu kepada mereka

limpahkan saja kepada mama
limpahkan saja kepada mama
mamah siap kok
mamah siap kok